Halaman sekolah SMP Negeri 48 di Jalan Raya Kebayoran Lama Cipulir, Jakarta Selatan.
Jadi lokasi tes swab yang hanya khusus untuk warga Cipulir.
Sejak jam 8 Kamis pagi, 17 petugas medis berpakaian alat pelindung diri APD lengkap.
Sudah mulai pelayanan tes swab.
Mereka adalah gabungan petugas medis dari Puskesmas Cipulir 1 dan Cipulir 2.
Satu persatu warga yang sebelumnya telah terdaftar oleh kelurahan.
Diambil sampelnya dari hidung dan tenggorokan.
Rata-rata warga mengaku senang dengan adanya tes swab ini.
Yang bantu banget lah kalau kita biaya sendiri kan yang kita baca ya.
Itu harganya ya kalau buat kami ini lumayan tinggi lah gitu loh.
Kalau untuk kami-kami ini, kalau ini kan kita gratis.
Kita bisa tahu kapan kita harus jaga jarak sama orang, benar-benar jaga gitu.
Kalau saya gitu aja.
Ini kan lebih akurat daripada rapid ya.
Jadi ini sangat bagus untuk yang ya tidak punya uang.
Ini kan ini gratis.
Bagus sekali, bagus sekali.
Sehingga yang tadi dibilang.
Kita bisa jaga keluarga kita ketika kita memang nanti mengetahui hasilnya.
Bisa dilakukan tindakan pencegahan kepada warga maupun keluarga kita.
Pihak Puskesmas wilayah Cipulir mengaku melayani tes swab gratis.
Bagi 80 warga Cipulir yang sudah mendaftar.
Pertama-tama karena adanya surat edaran dari kepala dinas.
Bahwa kita harus melakukan.
Swab massal dari tanggal 4 Juni sampai dengan tanggal 30 Juni.
Kita melakukannya kalau untuk di Cipulir.
Ini sudah putaran kedua.
Sebelumnya tanggal 10 Juni kita sudah pernah melakukan.
Kalau misalnya ditanya target, target dari dinas itu jumlahnya 60.
Tapi karena animo masyarakat yang cukup besar.
Itu biasanya bisa sampai 80-an, seperti itu.
Kalau misalnya ditanya kapan targetnya keluar?
Kalau yang sudah-sudah antara 5 sampai
7 hari hasil labnya baru keluar.
Selain khusus warga Kelurahan Cipulir,
Mereka yang mendapat pelayanan adalah warga yang baru pulang dari kampung.
Dan memiliki riwayat penyakit seperti diabetes, jantung, dan hipertensi.
Teddy Zuhari, Hadi Ahdiana, Jakarta.